Pemerintah kembali menawarkan surat utang negara berupa Savings Bond Retail atau SBR.
Penawaran dilakukan mulai 1 hingga 16 April 2019.
Dengan tenor 2 tahun, tingkat kupon SBR seri 006 berasal dari suku bunga acuan.
Tingkat kupon berikutnya akan disesuaikan setiap 3 bulan pada tanggal penyesuaian hingga jatuh tempo.
Ini artinya jika suku bunga acuan Bank Indonesia naik, maka Anda berpotensi mendapat bunga lebih tinggi.
Minimal pembelian SBR sebesar 1 juta dan maksimal 3 miliar rupiah.
Pemesanan dan pembelian dapat dilakukan secara online melalui sistem ESBN.
Yang disediakan 14 mitra distribusi terpilih.
Yakni terdiri dari 7 perbankan, 2 perusahaan efek,
Perusahaan efek khusus.
Dan dua fintech pinjaman.
Lalu berapa keuntungan yang dikantongi pembeli atau investor SBR 006 dengan nominal 1 juta rupiah?
Pertama, perlu diketahui bunga tersebut berasal dari suku bunga acuan Bank Indonesia.
Jika investor membeli dengan nilai 1 juta rupiah,
Pembayarannya dibagi menjadi 12 bulan alias setiap bulan.
Maka investor akan mendapat imbalan Rp79.500 per tahun.
Jika dibagi 12 bulan, maka akan menjadi Rp6.583.
Angka ini belum dipotong pajak.
Dengan demikian imbalan yang diterima menjadi 5.500.
95 dengan potongan pajak sebesar Rp988.
Total imbal hasilnya dikalikan dengan jumlah bulan hingga masa jatuh tempo.
Yakni 10 April 2021 dari tanggal pembayaran imbalan pertama pada Juni 2019 atau 23 bulan.
Maka total imbalan keseluruhan adalah Rp128.685.
Ini adalah total imbal hasil jika Anda sebagai investor membeli.
Surat utang senilai 1 juta rupiah.